Riza. Saya Riza. Dan ini Saya nggak mau pisah sama Aida.
Pak. Boleh kan aku di sini sama kamu? Ya. Hei, Bondan! Gini aja deh, Pak. Biarin saya.
Ngapain, Pak? Nggak guna saya di kampung, Pak. Mendingan saya di sini.
Bisa bantu-bantu Bapak.
Biar saya di sini ya, Pak ya.
Biar saya di sini ya, Pak ya.
Sudah, sudah, sudah.
Sudah, sudah. Bikin pusing aja.
Urus nih teman kamu.
Iya, Pak. Capek.
eh ya ampun
Menghadapinya.
Ya ampun, Bondan.
Besok kamu tunangan.
Ah, udah aku tahu.
Banyak mau nanya sama aku kan.
Aku nggak mau jawab.
Aku ke sini mau kenalin kamu sama sahabat aku.
Kamu udah lama ya nungguin aku?
Ini sahabat aku juga.
Tuh tangan udah dicuci belum?
Ra, kamu ngomongnya
Sih.
Aku.
Ya.

Kava.
Loh.
Kalian? Aku belum pernah kasih.
Maaf aku lupa. Ini Nafa, dia saudara kembar aku.
Yaudah, Ra, gue boleh pulang kan?
Gue udah ketemu kan sama temen-temen lo?
Sombong banget.
Maaf ya, aku kayak gitu.
Iya, nggak apa-apa kok. Aku baru tahu kalau kalian kembar.
Iya, emang kita kembar, cuman gara-gara orang tua kita udah cerai.
Aku tinggal sama mama dan dia tinggal sama papa.
Kita jadinya beda banget.
Ya ampun, tapi kalian berdua tuh cantik banget ya.
Aku boleh lihat orang tua kalian nggak?
Aku lihat ya.
Ngapain sih lo kasih?
Gak penting banget.
Kok kamu balik ke sini, Fa?
HP gue ketinggalan.

Ya ampun, kamu?
Kenapa kamu selalu nongol di depan muka saya?
Saya cuma mau lewat aja kok di sini.
Kamu nggak lihat mobil saya itu jadi lecet gara-gara kamu.
Kamu tuh yang nabrak saya jatuh.
Terus kaki saya, aduh sakit banget nih kaki saya.
Kalau kaki saya diamputasi gimana?
Kamu mau ke rumah sakit?
Mau bayarin semua biaya rumah sakit.
kayak anak kampung udah gak usah lebay
Masih mending kaki kamu yang sakit.
Udahlah, nggak ada gunanya diskusi sama kamu.
Cuma aja, buang-buang waktu.
Emang dasar kurang ajar ya.
apa yang kamu barusan
kamu nendang kan barusan
Enggak kok nggak nendang tadi.
Udah, udah. Udah, ayo, ayo, cepetan.
Terus kaki kamu, dak?
Udah, nggak apa-apa, ayo. Udah.
Senyum dong, masa cemberut sih?
Pulang aja yuk. Pulang.
tunggu di sini
Aida, cantik sekali kamu.
Kamu cantik sekali.
Sebentar lagi kamu akan bertemu sama tunangan kamu.
Sama calon pendamping hidup kamu.
Pasti kamu suka.
Aduh, kok banyak yang foto-foto sih?
Ini kan pesta pertunangan kamu.
Memang harus banyak di foto-foto.
Ayo.
Itu Riza datang.
Pun yang terjadi.
Akan pernah bisa.
Oh iya, kenalkan ini Riza.
Kamu ngapain di sini, anak kamu?
Emang dasar ya orang kota kampungan, kamu ngapain di sini?
Aku tahu kamu di sini pasti mau ngancurin pesta aku kan, ya kan?
Yang ada pesta ini jadi rusak karena kamu ada di sini.
Kamu tunangan Riza.
Kamu tunangan aku.
Aida? Aida?
Wah.